Buruan. Beng, keluarin pisaunya lagi. Jangan.
Kalian sedang apa?
Hei, pergi kalian! Pergi!
Foto-foto rumahnya bagus banget pasti.

Itu nolongin aku. Berkali-kali aku bilang sama kamu, gak usah muncul depan aku.
Lagi. Andre, kenapa sih kamu bersikap seperti ini depan aku? Kenapa aku bersikap ini sama kamu? Seharusnya aku
Nanya sama kamu kenapa? Kamu yang udah nipu aku berkali-kali. Hah? Kamu
Ngaku-ngaku sebagai Sita. Emang itu bukan salah kamu.
Karena permintaan keluarga aku.
Sendiri, tapi kamu udah nipu aku.
Kan? Yang kedua, Gustaf. Kamu bilang
Kalau itu kakaknya kamu. Itu.
Tunangan kamu kan? Hah? Yang ketiga, orang mukulin aku dan aku nggak
apa yang sebenarnya kamu pikirin saat ini ndre
Ngaku-ngaku dia sebagai istri kamu. Sekarang aku tanya sama kamu, apa yang tawarin sama dia? Hmm? Maksud kamu tuh
Andre, kamu boleh nggak suka sama aku, tapi jangan sekali-sekali ngejelek-jelekin aku seperti itu.

Apa kamu sebetulnya udah nyesel nyakitin perasaan Dewi?
Apa kamu sendiri masih belum sadar kalau kamu gak bisa berhenti mikirin Dewi?
Tapi itu Dewi bukan Sita, Andre.
Mereka adalah orang yang berbeda.
Dan aku udah cukup lama nungguin kamu.
Kapan kamu mulai bisa ngeliat aku?
Kapan kamu baru bisa sadar kalau aku yang selalu ngarepin kamu?
Apa kesempatan itu udah benar-benar tertutup buat aku?
Andai aja pintu hati kamu bisa kebuka untuk aku, Ndra.
sedikit aja juga gak apa apa
Sedikit aja juga gak apa-apa.
Karena itu akan menjadi suatu kebahagiaan terbesar buat aku.
Tumben malam-malam begini nemuin saya.
Ada apa ya?
Begini Pak Jos.
Sebenarnya kami berdua ke sini ingin mencari Teh Dewi.
Tapi kata karyawan sini, Teh Dewi nggak masuk kerja hari ini.
Apa mungkin Pak Jus memberikan tugas lain sama Teh Dewi?
Saya nggak memberikan tugas apa-apa sama Dewi.
Tapi tadi sore memang saya nggak ngeliat dia.
Saya pikir dia sakit, Bu.
Mai, gimana Mai, Dewi nggak ada di sini.
Ya, Bi, Bibi tenang dulu ya.
Maaf ya Bu, sebenarnya ada masalah apa ya?
Memangnya Dewi ke mana?
Sebetulnya saya sama Dewi ada masalah, Pak.
Kemudian Dewi pergi.
Sampai sekarang dia belum pulang.
Saya khawatir sekali, Pak, sama dia.
Dewi belum pulang juga.
Nggak seperti Dewi biasanya, Bu.
Bukannya dia selalu mikirin ibu.
Saya juga bingung, Pak.
Kalau sampai terjadi apa-apa.
Sama dia gimana ya, Bu?
Ibu sama Maya tenang aja.
Saya akan kerahkan seluruh anak buah saya untuk cari Dewi.
Ibu tenang ya, Bu.
Tenang ya, Bu.
Kamu yang udah nipu aku berkali-kali.
Kamu ngaku-ngaku sebagai Sita.
Emang itu bukan salah kamu karena permintaan keluarga.
Aku sendiri.
Yang kedua Gustaf.
Itu tunangan kamu kan?
Yang ketiga orang mukulin aku.
Dan aku nggak tahu itu siapa.
Tapi orang itu ternyata dekat sama kamu yang awalnya.
Dia itu pernah ngejar-ngejar kamu kan?
Kok Bapak bisa di sini?
Kenapa malam-malam begini kamu ada di sini?
Bukannya pulang, Wi.
Untung aja saya dapat informasi dari anak buah saya.
Kalau kamu itu ada di sini.
Pulang ya, Wi.
Dia dari tadi nyariin kamu.
Saya cuma butuh waktu untuk menenangkan diri.
Semua ini terlalu mengejutkan buat saya.
Oke, oke. Saya ngerti kok.
Ibu kamu itu sangat khawatir sekali sama kamu.
Udah, jangan nangis lagi ya.
Aku udah nyari dia ke mana-mana tapi nggak ada.
Sana.
Kalau gini caranya aku ngerasa bersalah sama dia.
Dan benar kata Lila.
Bahwa itu salah.
Dan memang udah seharusnya gue minta maaf sama dia.
Tapi sekarang dia itu di mana?
Cari sini di mana ya?
Udah, jangan nangis terus.
Dewi.
saya udah gak apa apa kok
Sih, Pak.
saya udah gak apa apa kok

Yang cuma perlu kamu ketahui.
Saya tidak akan pernah membiarkan seorang pun untuk menyakiti Dewi.

Apa-apaan sih ini?
Ternyata benar kan?
Kalau mereka berdua itu ada hubungan.
Dan gak menutup kemungkinan kalau Dewi yang menyuruh dia untuk mukulin gue.
Dan sekarang gue bener.
Emang pemikiran gue itu benar.
Kalau Sita dan Dewi itu sangat berbeda.
Mungkin mukanya aja mirip, tapi hatinya.
Itu sangat berbeda.
Sekarang gue ngapain jauh-jauh ke sini kalau emang harus.
Harus melihat kayak begini.
Gak ada gunanya gue di sini, tau gak?
Benar, Wi, kamu nggak apa-apa.
Saya juga udah gak marah sama ibu.
Orang tua juga manusia kan, Pak?
Bisa berbuat kesalahan.
Tapi saya belum siap untuk ketemu dengan ibu.
Saya butuh waktu, Pak.
Ya, ya sudah.
Kalau memang kamu belum siap.
Di sana kan ada beberapa kamar untuk karyawan yang shift malam, Wi.
Saya sudah banyak merepotkan Bapak.
Gak apa-apa kok, Wi.
Tapi ingat, ke sana ya.
Ngeliat perempuan yang rambutnya coklat.
Terus tingginya kira-kira segini deh.
Mukanya manis gitu.
Mana nih, udah lama nggak ada pemasukan nih. Makanya. Terus gimana?
Iya, saya mau numpang nanya.
Lihat perempuan nggak namanya Dewi?
Terus tingginya kira-kira segini.
Kulitnya putih bersih.
Terus mukanya mungil manis gitu.
Itu kayaknya sasaran empuk.
Ini namanya kuda Australia, Beng.
Yang penting empuk.
Serahin semua barang sebelum gua jadi nekat.
Kalau kalian macam-macam, saya bisa teriak loh.
Itu omongan gue.
Kalau lu teriak, gua habisin.
Pisaunya lagi. Jangan. Hei, Lu serahin. Pak. Tiga nama. Tiga. Pak, jangan, jangan, jangan, Pak. Hei. Tolong, Pak, jangan, Pak. Serahin. Tiga nama. Buruan.
Kalian sedang apa?
Ayo.
Bapak jangan, Pak.
Weh.
Mas, Mas, terima kasih ya, Mas, ya. Kalau nggak ada
Apa-apa? Enggak, Mas, makasih ya.
Kamu gak apa-apa? Enggak. Lain kali kamu hati-hati.
Kayaknya kita pernah ketemu ya, Mas?
Waalaikumsalam.
Mas itu temennya Teh Dewi kan?
Waktu itu Mas nganterin Teh Dewi ke rumah.
Saya sepupunya Teh Dewi.
Oh, kamu sepupunya Dewi.
Terus kamu ngapain di sini?
Harus makasih ya, Mas.
Padahal Mas sendiri kan juga.
Kalau untuk ngadepin preman kayak gitu,
Nggak butuh jadi.
Yaudah, sekarang lebih baik kamu pulang deh.
Soalnya di Jakarta itu nggak baik.
Malam-malam gadis jalan sendirian.
Sampai jumpa.